Kita ke Kalimantan, keberangkatan kapal motor penumpang tujuan Parepare di Pelabuhan Samarinda, Kalimantan Timur Minggu siang dipercepat 2 jam dari jadwal.
Sejumlah penumpang yang ketinggalan terpaksa naik kapal kecil untuk mengejar.
Sebagian dari mereka bahkan nekat melompat ke kapal.
Beginilah suasana arus mudik Lebaran di Pelabuhan Samarinda, Kalimantan Timur.
Kapal KM Prince Soya tujuan Parepare, Sulawesi Selatan ini dipenuhi calon penumpang hingga berdesakan.
Sejumlah penumpang bermalam di kapal agar lebih dulu mendapatkan tempat.
Ini Prinsoya kita maksimalkan di sini.
Dengan kapasitas ya kita maksimalkan 2.000 personil, daya angkut dari 1.750 personil. Ya.
Tentunya kita di sini ini melaksanakan sesuai dengan prosedur yang ada.
Tentunya di sini ini adalah faktor keamanan yang.
Makanya kita sweeping di sini ini jangan sampai di dalam masalah perjalanan untuk pergerakan ke Parepare hari ini.
Tidak terganggu dengan penumpang yang ada di mana-mana.
Untuk mengantisipasi lonjakan calon penumpang, pihak kapal pun mempercepat keberangkatan kapal dari jadwal.
Yaitu pukul 13 waktu Indonesia Tengah.
Pasalnya, kapal dengan kapasitas 1.750 penumpang itu sudah hampir melebihi muatan.
Akibatnya banyak calon penumpang tertidur.
Tinggal karena tidak mengetahui keberangkatan kapal dipercepat.
Sejumlah penumpang pun nekat melompat dari pelabuhan ke kapal yang sudah berangkat.
Sementara para penumpang lainnya mengejar kapal dengan menggunakan kapal kecil klotok.
Janjinya jam 1.
Terus berangkatnya sekarang gitu.
Jadi ketinggalan gitu.
Mana bisa begitu, tiket kita sudah beli baru tidak berangkat.
Diperkirakan puncak arus mudik di Pelabuhan Samarinda terjadi pada Senin esok karena kapal terakhir dari Pelabuhan Samarinda.
Berangkat pada hari Senin 4 Juli.
David Andriawan, Samarinda.